Nancy Liu bersama tiga orang temannya menciptakan solusi mengoneksikan platform digital tanpa kabel ke layar televisi.
Nplug, merek dagang yang dibangun sejak 2012, kini telah sukses mengepakkan sayap bisnisnya ke berbagai negara dan bekerja sama dengan korporasi ternama.
Bagaimana kisah mereka membangun bisnis? Berikut kami sajikan kisahnya untuk Anda.
Dan informasi ini sekaligus menutup seluruh tayangan CNN Indonesia Business.
Simak terus informasi terkini ekonomi dan bisnis dalam negeri dan dunia, Senin sampai Jumat pukul 8.30 pagi dan 3.30 sore.
Saya Rian Hasri, pastikan keputusan bisnis Anda bersama kami CNN Indonesia Business dan program CNN Indonesia Newsroom akan hadir sesaat lagi.
5 tahun berdiri, Nplug kini telah mendapat banyak klien.
Bahkan dari perusahaan ternama seperti Toyota, Nissan, dan Lakers.
Banyak dari klien Nplug yang memanfaatkan aplikasi ini untuk memasang iklan.
Selain itu, perangkat lunak ini dapat mengakses media sosial seperti Instagram, Twitter, dan Facebook.
Juga aplikasi lain seperti Microsoft Office dan PDF yang digunakan untuk berkomunikasi di kantor.
We like to use it in all of our offices, so it's a great way for me as internal
Communications to communicate with everyone and kind of break down the walls between the departments and locations.
2 tahun setelah diluncurkan, Nplug mendapat suntikan modal dari 13 investor senilai 2,5 juta dolar Amerika atau sekitar 33,79 miliar rupiah.
Modal usaha ini digunakan Nancy Liu, Alex Ross, Zach Pitulski, David Zhu, dan Navdeep Reddy untuk menambah lebih banyak klien dari restoran, kafe, Since then, it has become one of the most popular dan toko-toko retail.
Dengan harga penjualan aplikasi sebesar 300 dolar Amerika atau sekitar 4 juta rupiah setiap bulannya, Nplug mampu mengantongi omset sebesar 1,7 juta dolar Amerika atau sekitar 22,98 miliar rupiah. You'll notice that when you have multiple apps open, it can adjust how frequently you'd like each app to play by dragging these sliders. Once you're happy with your settings, click OK.
Saat ini Enplug telah memiliki 56 karyawan yang tersebar di Amerika, Eropa, Afrika, dan Australia.
Bisnis yang dirintis dari pertemanan dan pertemuan saat liburan ini Things like Microsoft hacking the system to make it
Sudah meraih berbagai prestasi.
Yang seluruhnya diselenggarakan oleh Silicon Valley Business Awards.
Saat ini Nancy Liu bersama timnya memiliki misi untuk mengembangkan bisnis Unplugged lebih luas lagi.
Tidak hanya mengejar profit, para mahasiswa lulusan University of California ini ingin memasukkan internet dalam kehidupannya.

Karena di era digital seperti saat ini, masyarakat lebih sering berinteraksi melalui internet.
Nanda Windari, CNN Indonesia.